Kalau Bang Gino jadi kangkungnya, Ella jadi batangnya. Waduh, enakan ininya dong.
Apalah? Berarti kalau Ella jadi lauknya, Pak Gino jadi apanya? Ya jadi nasinya dong. Ya. Masa makan ikan.
Ipan. Ah, Ipan lu tuh buluk, bukan kayak diri kate.
Ntar tangannya dibuntung nih, copot nih.
Pak Gino, jangan macam-macam ya.
Kalau gue normal lagi, orang yang pertama gue bejat itu Pak Gino.
Kutu kupret.
Barangan aja lo kecil-kecil ya.
Udah kecil, pendek, hidup lagi lo.
Katel.
Hidup lagi lo.
Sekarang begini aja.
Mendingan sama Bang Gino aja udah.
Nggak usah dipikirin bocah kecil kayak gitu.
Ada negrandong. Grandong, grandong. Enak ya? Itu tadi si Ipan, habis gue tendang.
Lihat ya barusan. Ah, Ipan buat alasan lu ngapa sih begitu?
Makanya Ella nyiumin sayuran aja dah.
Jangan kau sedih.
Sila. Ella bukannya sedih.
Tapi Ella emang sedih.
Pak.
Jangan sedih.
Begitu.
Lu sedih, gue juga ya.
Sedih lah.
Sekali lagi gue dimakanin.
Ella ingat mulu, Bang.
Rasanya.
Pengen telan aja, Bang.

Bagus amat sih Pan sama telur.

Bang Ipan, Bang Gelo udah berlalu.
Sekarang kan ada.
Bapak.
Yang lebih sengir.
Ya udah pasti dong.
Kan lu tahu sendiri.
Kalau Bang Gino jadi kangkungnya.
Ella jadi batangnya.
Waduh, enakan.
waduh enakan ini nya dong
Kalau Ella jadi lauknya.
Pak Gino jadi apanya?
Jadi nasinya dong.
Jadi kayak kucing.
Hatiku. Enak banget ya. Lu.
Ambil kesempatan ya. Hah? Kau pergi jauh.
Denger ya, gua udah denger. Lah, sebentar, lah.

Vampir lagi.
eh aduh aduh
Wah!

Gua harus nemuin si Ipan ya.
Kalau si Ipan nggak diketemuin tuh pembokat.
Makin ganjen sama laki gua.
Iya, tahu marah-marah terus.
Lagian lu anak baru kemarin juga mau tahu urusan orang tua aja.
Mendingan gini nih. Lu tahu kagak itu si nenek-nenek yang bawa si Ipan ke mana?
Nenek-nenek kan di kampung kita cuma tante Ma doang.
Dasar, enak aja ngomong nenek-nenek gua.
Udah cantik begini gue dibilang nenek-nenek.
Keren gue ya?
Gua harus nyari tuh si Ipan.
Nih sampai sini dong lu, mejetinnya gimana sih?
Aduh, nggak taunya di sini lu eh.
Wah, udah muter-muter nih dari kampung sono masuk sini, keluar kampung sono, masuk kampung sini.
Kenapa kagak masuk liang lahat aja sekalian lu?
Yang ada juga lu duluan, Nek. Lu kan tuaan.
Lu ngapain kemari, hah?
Mak. Mak menjemput Ipan.
Waduh, Mak. Perhatian bener sama si Ipan.
Emang sih, Gua mau nyubit lu. Terusin udah.
Tapi bukan perhatian.
Asal lu tahu aja ya, gua jemput lu karena situ, si Ella tuh.
Nggak ada lu malah ngarotin laki gua.
Mak, di mane-mane yang namanya pembantu tuh harus ngalah sama majikan.
Mak pembantunya Ella kan?
Kagak tahu apa dandanan gua begini setil.
Pembantunya Ella kan, Tan?
Terusin aja, Pan. Anggap aja kagak ngeliat.
Pakai kacamata pembesar.
Tuh si Ella pembokat gua.
Kagak tahu.
Jadi ke sini mau jemput si Ipan?
Iya, gue pengen tahu maksudnya apa dibikin begini.
Tenang aja deh, Mak.
Gue bisa balikin si Ipan nih kalau lu ngikutin apa kemauan gue.
Udah, lu tunggu aja deh.
Nih, sekalian bawa nih si Ipan sendiri nih.
Udah sana lu.
Tunggu di rumah ya, Mak.
Iya, gua tungguin ya. Iya. Yuk pulang yuk, Pak.
Pan, kasihan banget.
ipan tersendali dulu
Gue.
Ah, sabar ya, Pan.
Lu pasti kembali semula deh ah.
Lu tuh ngikutin gue aja.
Eh, Mak.
Lu tuh harus bisa ngengalahin si Ella.
Ih, ampun, Nek.
Ini kan urusannya ngembaliin si No.
eh sama sama mak
Eh.
Bener-bener lu kelewatan.
Ini bulan puasa.
Lu sama gua sama udah tua.
Iya, ayah juga udah tua, ngatri.
Lu jangan.
Bikin susah orang.
Dengerin, kalau dibikin susah orang.
Lu mau matinya susah?
Urusin tuh si Ipan tuh.
Tuh, tuh, tuh, lihat tuh, tuh.